Kok kamu tidur di sini?
Bagus nggak punya aku?
Ngapain sih tuh anak-anak?
Aku gak suka istri aku dituduh yang bukan-bukan.
Aku bilang aku kenal sama dia.
Dia nggak mungkin ngelakuin hal syirik kayak gini.
Supaya kamu tuh percaya.
Aku yang gak percaya karena kakak percaya hal kayak gini.
Ya kakak percaya karena emang ada buktinya.
Bunga sama minyak itu?
Gini deh, Kak.
Aku diguna-guna Bella supaya aku suka sama dia.
Karena dari awal.
Bella gak suka sama aku.
Dia gak cinta sama aku.
Dia nggak mau nikah sama aku.
Aku yang ngejar-ngejar dia.
Aku yang cinta sama dia.
Aku yang minta dia nikah sama aku.
Itu kenyataannya, Kak.
Ya, sampai kapan kamu gak mau terima kenyataan?
Kalau dia emang guna-guna kamu.
Sekarang di mana Bella?
Di kamar mandi.
Kakak kurung dia.
Supaya dia nggak bisa nyelamatin bukti-bukti ini.
Maksud Kak Fani apa sih ngelakuin ini?
Kak Fani sengaja melakukan ini.
Supaya Reno benci sama aku.
Aku salah apa?
Aku yang udah ngerencanain semua ini.
Kakak bakal buktiin.
Kalau dia itu gak sebaik dan selugu yang kamu pikir.
Reno, kamu tuh bener-bener udah, kamu udah masuk ke perangkap hitam dia.
Aku tuh peduli sama adik kakak.
Kalau kamu emang bener-bener cinta sama Reno.
Seharusnya itu kamu tidur satu kamar.
Reno udah di mana kamu.
Harusnya juga kamu punya rasa ingin memiliki anak dari Reno.
iya alika ada pak
Barusan Tante Fani bikin Mama Bella nangis lagi.
Tante Fani terus ngatain.
Mama Bella penyihir yang guna-guna.
Kamu gak salah dengar kan?
Mama Bella pakai ilmu hitam.
Nanti gini aja deh.
Om akan ketemuin tante kamu ya.
Tadi Tante Fani yang jemput aku sama Kenzo di sekolah.
Kalau Om mau ketemu.
Datang aja ke sekolah aku.
Hari ini kakaknya Reno akan menjemput dia.
Aku akan kasih dia pelajaran.
Supaya dia tidak menghina dan terus menekan Bella.
Lama banget sih, Tante kan udah bilang langsung ke mobil.
Sekarang cepet langsung ke mobil.
Jadi dia orangnya.
Yang selama ini membuat Bella menderita.
Ngapain berhenti sih?
Cepetan, tante punya hadiah loh di rumah.
Kamu sudah menghina, merendahkan dan membuat Bella menderita.
Lihat aja, Fanny.
Aku akan membalas itu.
Aku tahu cara menyingkirkan kamu dari kehidupan Bella.
Ini deh mobilan yang dari Tante Fani.
Oh iya, kakak juga dibeliin kakak yang baru kan sama Tante Fani.
Meskipun aku dibeliin krayon sama Tante Fani, tapi aku nggak suka.
Mainnya nanti aja ya. Sekarang ke kamar dulu ganti baju.
Ternyata Reno ada di sini.
Reno, katanya kamu cinta sama Bella.
Kok kamu tidur di sini?
Nah, selesai. Bagus nggak punya aku?
Ngapain?
Itu anak-anak berisik banget.
Kak Fani mau ke mana?
Tiba-tiba kau pergi.
Coba lihat punya kamu deh.
Ih, Syifa punya boneka ya.
Kalian kok malah main di sini sama Syifa? Bukannya belajar?
Pasti Syifa yang ngajak main ya?
Iya, iya Kak, ada apa?
Kenzo sama Alika tuh harusnya belajar.
Tapi Syifa malah ngajak main.
Sekarang bawa pergi.
Kita tidur yuk.
Syifa, sekarang tidur ya, istirahat ya.
Kamu.
Tapi ini udah malam sayang, kamu istirahat ya.
Syifa, kalau mainnya sama papa mau nggak?
Mau main apa?
Udah.
Udah nggak nangis. Kritik.
Dah, kita main kuda-kudaan aja di depan. Ya.
Dava kalau masih tidur nggak usah dibangunin, kasihan.
Kok nangis? Ada masalah?
Afif, mungkin nggak ini semua karena sumpahannya Cynthia?
Jadinya kita begini.
Kok nyebut-nyebut nama aku?
Ma, gak mungkin ini semua terjadi karena sumpah serapahnya Cynthia.
Mama lupa ya, Cynthia itu adalah salah seorang yang pernah membuat masalah dalam kehidupan kita, Ma.
Masa Allah mau mendengar doa orang-orang seperti itu yang menzolimi orang lain?
Ya enggak lah, Ma.
Udah, Mama gak usah khawatir.
Yang penting keluarga kita baik-baik aja sekarang.
Udah ya, jangan nangis.
Aku akan bikin ucapan sumpah aku pada kalian akan terwujud.
Aku akan bikin Bella di rumah itu lebih rendah daripada pembantu.
Alika, sekarang kamu ke kamar, belajar habis itu tidur.
Aku nggak mau tidur.
Ini kan masih sore.
Udah berani yang lawan tante.
Siapa yang ngajarin? Tante Bella.
Kenapa aku harus nurut sama tante?
Tante kan bukan mama aku.
Mama aku itu Mama Bella.
Jangan Tante kira hanya karena beliin mainan mobil buat Kenzo dan krayon buat aku,
Terus aku jadi baik sama Tante.
Aku gak akan baik sama tante karena tante juga galak sama Mama Bella.
Bener gak mau nurut sama tante?

Sekarang ikut Tante.
Tante bilangin sama papa kamu kalau kamu gak nurut sama tante.
Aku nggak mau.
Kamu belum capek?
Udah mau tidur apa masih mau main?
Dia udah bener-bener guna-guna Reno.
Kamu tuh gimana sih?
Kamu malah main sama anak orang lain?
Anak kamu tuh urusin.
Alika sekarang udah berani ngelawan aku.
Ini semua pasti gara-gara Bella.
Udah aku rekam semuanya.
Nanti aku akan kirim ke Non Cynthia.
Reno, mulai sekarang kamu harus jauhin Bella.
Syifa boleh bobok sama kita kalau kamu mau.